Keinformasi lain, pimpinan pusat Muhammadiyah menunda majukan uji materi Undang-Undang Pengampunan Pajak ke Mahkamah Konstitusi.
Pengurus PP Muhammadiyah ingin mendengarkan penjelasan Menteri Keuangan Sri Mulyani terkait aturan pelaksanaan teks amnesti.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Ketua Majelis Hukum dan Hak Asasi Manusia PP Muhammadiyah,
Syaiful Bahri mengungkapkan saat rapat pleno yang digelar pada Rabu malam berlangsung ada telepon dari pihak Sekretariat Negara.
Namun Saiful tak menyebutkan siapa pejabat Setnek yang menelponnya.
Dalam telepon tersebut, lembaga yang mengurus dapur Istana Negara tersebut meminta waktu untuk menjelaskan.
Mengenai kebijakan amnesti pajak kepada para petinggi organisasi massa besar tersebut.
Sebelum PP Muhammadiyah memperkarakannya di Mahkamah Konstitusi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani nanti akan memberikan penjelasan.